Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Kan ada yang bilang.
Lah, kok bantalnya cuma satu?
Mami seneng banget lihat kalian berdua itu akur.
Si Acilnya malu.
Kenapa kamu nggak pakai baju yang Mami beliin?
Ya Mami kasih.
Sayang Mi, kan Acil cuma di rumah doang.
Acil pengen diajak jalan-jalan.
Dah, lu mah kagak sensitif pisan ya.
Ganti baju, kita jalan-jalan.
Enggak. Tadi maksud Acil nggak kayak gitu.
Ya udah, sekarang Mami gantiin baju kamu dulu yuk.
Gak usah, Bi, gak usah, gak usah. Acil malu.
Biasanya seperti apa?
Nih, pasti malu dong.
Masa mertuanya ngikut?
Udah, biar aja mereka berduaan.
Oke deh kalau dipaksa.
Kalau lo mau, gue kasih lo kucing.
Warno kurang mengerti hal-hal yang begituan.
Jadi Mamski sama Beb Acil aja.
Udah, gua ditinggal dirian.
Oh, nggak bisa ya?
Dari A sampai Z udah lo telepon semua.
Yang keluar kota lah, yang skripsi lah, yang nemenin bapaknya ke rumah sakit lah.
Sekarang kita nyari yang di dunia nyata aja.
Kita minta tolong Ines mau nggak ya?
Yang dulu pernah lu taksir tapi dia gak mau.
Itu Ines, bukan Ines.
Lagian dia yang naksir sama gue.
Guanya gak mau.
Sama lu.
ya aku percaya
ya aku percaya
Ya.
Yaudah yuk.
Kita minta tolong dia.
Lu aja yang telepon.
Gue juga gak punya.
Ya udah yuk.
Kita ke rumahnya Ines.
Acil tidur di mana?
Sebenarnya Acil itu tidur di situ atau di sini?
Kita pindah-pindah, Mami.
Kan ada yang bilang, makin seru makin asyik.
Lah, kok bantalnya cuma satu?
Jangan-jangan kalian nggak tidur satu kamar?
Oh, itu Mi. Acil nggak biasa tidur pakai bantal.
Oh, nggak boleh itu. Kamu harus biasain tidur pakai bantal buat kesehatan loh.
Mamski, Beb cantik ini kalau tidur di dadanya Warno.
Katanya dadanya Bang Warno hangat.
Oh, malu. Malu ya cerita sama Mami. Malu.
Istri tidur di dada suami, ayo rapopo, wajar.
Dulu di awal nikah, Mami suka.
Banget tidur di perutnya papi.
Tapi sekarang perut papi kan membuncit.
Lehernya Mami itu ketekuk.
Ya, jadinya sekarang Mami tidur pakai bantal.
Keluar sana. Buruan, gue serius.
Bebe Warno, keluar dong.
Iki kok dilipet?
Iya, Mami, nanti digantung.
Please, gue gak bercanda. Sana keluar.
Tuh demen banget ya maksa orang.
Apa pun yang Beb cantik minta.
Oh, kamu mau
Ke kamar mandi.

aduh aduh aduh
Mas.
Bu, si Tortor daripada disimpan di kamar kita kan sempit.
Disimpan di kamar ini ya. Kan acilnya juga nggak ada.
Pak, kenapa sih yang
Pikirin anak kita, si Acil.
Jangan khawatir sama Acil.
Kan di sana mah ada Warno, Pak Tohari, Mama Seleb yang mikirin.
Kalau si Tortor mah nggak ada yang mikirin.